Kita beralih ke informasi lainnya, anggota DPR fraksi PKS Bukhori Yusuf dilaporkan istri keduanya atas dugaan kekerasan dalam rumah tangga.
Pengacara korban menyebut Buchori memukul berkali-kali, membanting, hingga menginjak kliennya yang sedang hamil.
Anggota DPR fraksi PKS Bukhori Yusuf dilaporkan istri keduanya berinisial MY atas dugaan kekerasan dalam rumah tangga.
Dikutip dari cnnindonesia.com, penasihat hukum korban Sri Miguna mengatakan tak hanya kekerasan fisik dan psikis.
Pelaku juga diduga melakukan kekerasan seksual dengan melakukan hubungan seksual tak wajar.
Sementara kuasa hukum Bukhari Maharani Siti Sofia menyebut korban yang melaporkan dugaan KDRT itu pernah mengalami trauma dan depresi karena pernikahan di masa lalu.
Di sisi lain, MKD DPR tak melanjutkan laporan dugaan KDRT tersebut.
Lantaran Bukhari telah
Mengundurkan diri sebagai anggota DPR.
Kini Bareskrim Polri tengah mendalami kasus dugaan KDRT tersebut.
Kasus ditangani oleh Unit Pelayanan Perempuan dan Anak Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim.
Tim Liputan CNN Indonesia.